Yuliana, warga Kampung Sepatan, Kelurahan Rorotan, Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara,
Terpaksa meninggalkan rumah dan tinggal di kontainer berdimensi panjang 12 meter.
Lebar 2,5 meter dan tinggi 2,5 meter ini bersama keluarga.
Bahkan, cucunya yang baru berusia 2 minggu terpaksa ikut bersamanya.
Karena tidak ada tempat lain yang bisa digunakan.
Yuliana mengaku sudah 4 kali mengungsi ke lokasi penitipan kontainer milik perusahaan swasta ini.
Sejak awal tahun 2020.
Ia dan ratusan warga kampung Sepatan lain mulai mengungsi sejak Minggu 23 Februari dini hari.
Karena hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta Utara.
Sekitar jam 1 kami lagi isi-isi air hujan karena kan nggak bisa nyelang.
Di saat itu isi air sampai jam 1 malam, dari jam 11 kita nggak bisa tidur lagi.
Sampai jam 3 kita udah ngungsi ke sini.
Sama bayinya semuanya dibawa.
Tapi kami jadi nggak punya persiapan untuk makan, untuk apa, nggak punya persiapan gitu.
Jadi udah pakaian aja sama alas untuk tidur begini aja seadanya.
Juliana bercerita, banjir kali ini merupakan yang terparah sejak awal tahun 2020.
Ketinggiannya mencapai 150 cm.
Ia dan warga lainnya berharap banjir tidak lagi datang.
Harapan itu pula yang disuarakan Slamet.
Mulyono, orang yang menjadi penanggung jawab ke-419 pengungsi.
Menurut Slamet, warga sudah bosan harus meninggalkan rumah mereka.
Selain itu, Slamet meminta pemerintah cepat tanggap memenuhi kebutuhan dasar warga di pengungsian.
Yang paling dibutuhkan warga adalah saya mengharapkan adalah kesehatan.
Yang kedua adalah makanan, artinya itu ya nasi.
Dan yang ketiga itu adalah toilet maupun.
Iya.
Air bersih belum datang.
Tapi saya sudah mohon, tapi belum datang sampai sekarang.
Harapan saya untuk pemerintah, semoga pemerintah ini bisa mengetahui apa pun yang menjadi bencana ini dengan warganya.
Tanggap daruratnya harus cepat.
Total ada lebih 200 kontainer yang digunakan warga sebagai tempat tinggal sementara.
Meski tidak ideal, lokasi ini merupakan tempat yang paling dekat dengan rumah mereka.
Tempat ini juga dianggap paling aman untuk digunakan sebagai tempat mengungsi dari musibah banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.